Dalam iklim demokrasi yang bebas, tahapan pemilihan umum tak hanya diwarnai oleh dialektika mereka yang memilih.
Pilihan politik untuk golput atau tidak menggunakan hak suara pun senantiasa muncul.
Setidaknya dalam satu dekade terakhir, tren golput dalam pemilu di tanah air justru meningkat signifikan.
Lantas apa sejatinya yang membuat sebagian kalangan ini memilih untuk tidak memilih?
Golput, apolitis atau ideologis?
Menjelang Pilpres dan pemilihan legislatif 2019, ruang publik kembali riuh dengan isu golongan putih atau golput.
Ada mereka yang terang-terangan menyatakan tidak akan memilih pada pemilu serentak tahun ini.
Tapi ada juga mereka yang kemudian menyayangkan sikap politis ini.
Kenapa kita harus memilih untuk tidak memilih?
Saya memutuskan untuk golput.
Kemungkinan besar bisa golput sih.
Orang dia punya suara ya harus digunakan.
Nah, golput atau pilihan untuk tidak memberikan suara.
Sejatinya memang menjadi warna dalam perjalanan demokrasi kita.
Dan tahukah kamu, dalam satu dekade terakhir, tren golput di Indonesia meningkat signifikan.
Berdasarkan data Komisi Pemilihan Umum atau KPU, tingkat golput di era Orde Baru.
Dari tahun 1955 sampai dengan 1997, rentang angka golput ini dari angka 3 sampai 6%.
Dan kita tahu sendiri bahwa angka ini sebenarnya jauh lebih rendah dibandingkan era setelahnya.
Tapi perlu kita sadari juga bahwa pada era itu
Mayoritas adalah mobilisasi suara pemilih, bukan partisipasi.
Nah, data juga mencatat bahwa angka golput di era reformasi ini juga semakin melambung.
Dan mencapai puncaknya pada Pileg 2009, yakni di angka 29,01%.
Sementara itu dari 3 kali gelaran Pilpres di era yang sama, angka golput juga naik signifikan.
Pada 2004, saat putaran pertama pemilihan presiden, angka golput berada di kisaran 21,8%.
Putaran kedua, sebanyak 23,4% khalayak tidak menggunakan hak suara mereka.
Pemilih golput naik lagi di angka 28,3%.
Terakhir di Pilpres 2014, golput mencapai prosentase tertinggi 29,01%.
Dan ini dia 5 provinsi dengan angka golput tertinggi pada Pilpres 2024.
Kepulauan Riau, Aceh.
Dan Sumatera Barat.
Terus gimana ya di tahun 2019?
Nah, di tahun politik yang panas ini, sebenarnya isu soal besarnya golput masih terus mengemuka.
Apalagi bagi mereka pemilih pemula yang kata KPU jumlahnya cukup besar lah, 20-30%.
Memilih untuk 1, 2, 3, atau bahkan tidak memilih sama sekali. Itu juga bagian dari bentuk memilih.
Memilih adalah bentuk ekspresi.
Politik, sikap.
Politik yang memang harus.
Dilindungi oleh negara.
Untuk sekarang sih saya masih golput ya. Kalau seseorang di perusahaan aja tuh dia mau jadi CEO atau jadi direktur.
Itu kan butuh seleksi yang lama, yang panjang, rekam jejak, dan itu semua dievaluasi oleh seseorang yang ahlinya.
Kalau saya sih melihat saya bukan orang yang ahlinya untuk memimpin itu. Jadi sih saya memutuskan untuk golput gitu.
Ya, sejatinya golput adalah ekspresi politik yang tidak bisa dilepaskan dari alasan ideologis.
Misalnya nih, ketidakpercayaan terhadap partai politik yang feodal atau sistem politik yang oligarkis dan kekecewaan yang mendalam terhadap kandidat atau berbagai macam alasan lain.
Apakah semua golput itu keliru? Menurut saya tidak. Golput itu kan gerakan ideologis.
Golput itu sebagai representasi kesadaran kritis, berbeda dengan orang yang tidak mencoblos karena alasan administrasi.
Misalnya karena dia kerja diharuskan oleh kantornya, kemudian tidak mencoblos.
Atau dia apolitis, datang ke tempat-tempat wisata di pada saat hari orang libur dan harusnya mencoblos.
Kalau ideologis itu bagi saya harus dihormati.
Meski golput adalah hak politik yang tidak dilarang oleh Undang-Undang Pemilu Nomor 7 Tahun 2017, tapi hati-hati.
Karena kalau di dalamnya sudah masuk unsur paksaan, ada ancaman, ditambah lagi ada iming-iming uang.
Atau materi yang lain, ini sudah masuk unsur pidana.
Tapi kalau melakukan campaign itu menurut saya paradoks.
Kenapa paradoks? Karena kan harusnya kita memberi semacam optimisme, apa namanya, politik of hope ya.
Jadi ada hope yang kemudian, karena pemilu itu kalau kemudian tidak diberi stimulan harapan, itu akan melahirkan sikap apolitis.
Pemilu sudah di depan mata.
Mau pilih 01 kek, 02 kek, atau Anda nggak mau milih, terserah.
Nggak apa-apa, itu hak politik yang harus dihargai.
Tapi kalau nanti angka golputnya makin tinggi, ini artinya ada sinyal ketidakpercayaan publik terhadap proses demokrasi yang semakin menguat.
Dan ini tidak boleh dibiarkan.
Kenapa? Supaya proses politik kita bisa dipercaya.
Mladia Rahma, Windri Hawadis, Jakarta.